Yang nggak yakin kalau itu sih Pegi itu salah sasaran, salah tangkap.
Yakin itu saya kerjanya bareng.
Berangkat itu saya tuh tanggal 21 Agustus, dia nelpon ke saya.
Kalau nganggur ya berangkat aja ke Bandung, ada Parman.
Ada Ibnu, oh, sama saya.
Sama Robi, adik saya sudah pernah yang kerja di situ.
Dan saya tanya ke Robi, Robi berangkat mau nggak?
Udah sampai sana kerja di Bandung, Bandungnya saya lupa.
Pak, namanya rumahnya.
Saya di sana cuma satu minggu.
Man, Rek, saya nggak betah lah, saya mau pulang.
Sampai di jalan raya aja ya, naik angkot. Gitu.
Sampai udah angkot datang.
2016 sekitar jam.
Langsung naik angkot ke Leuwi Panjang.
Jadinya sampai ke angkot aja, nggak ke langsung terminal.
Artinya Peggy saat itu memang ada di Bandung ya? Iya.
Terus saya naik mobil bis.
Ya, sekitar jam 11-an lebih atau kurang lah.
Sampai ke Cirebon di kilometer
Di bawah lihat ada polisi atau orang.
Waktu itu adalah kejadian kecelakaan.
Cuma nganter ke angkot. Terminal.
Langsung membunuh orang juga dong.
Artinya kan info awal kan kecelakaan, beberapa hari kemudian dinyatakan itu pembunuhan.
Dan akhirnya Peggy yang jadi salah satu tertuduh.
Akang sendiri dengan adanya Pegi tertangkap ini kan?
Yakin ya itu bukan PG pembunuh ya?
Nah, itu tadi katanya adiknya Peggy bernama Robi ya?
Iya. Berarti Peggy ini bukan ganti nama ya?
Adiknya namanya Robi, kalau perempuan saya nggak tahu perempuan.
Mamangnya itu Suparman juga ada di situ.
Sama Ibnu masih ada di Bandung.